Kal, buka pintu, Kal.
Kal, Haikal.
Sudahlah, Kal, jangan nangis, Kal.
Haikal, udahlah Haikal.
Jangan sedih lagi.
Ayah sama ibu kamu tuh butuh doa.
Haikal boleh sedih.
Tapi jangan berlarut-larut.
Izinkan Pakde masuk, Haikal.
Buka pintu, Kal.
Haikal, kamu jangan asal nuduh ya.
Kalau kamu nuduh.
Itu namanya fitnah.
Betul tuh. Fitnah.
Betul Haikal.
Kalau nggak ada bukti itu namanya fitnah.
Jangan main fitnah sembarangan.
Nggak baik, nggak baik.
Betul tuh kata Pasrikiti.
Bukan, Pasrikiti, bukan fitnah.
Aduh, aduh, aduh, Haikal.
Baru satu hari masuk pesantren.
Udah bikin masalah.
Demen banget dihukum sama Ustadz.
Jangan-jangan mereka ini.
Karena mereka itu.
Udah lama gak dihukum.
Iya gak, teman-teman?
Hukum aja Pak Ustadz.
Baik, kalau begitu.
Haikal, Asun, Ismail.
Karena sudah melanggar peraturan di pesantren ini.
Udah keras banget ini.
Assalamualaikum Pak Siti.
Aduh, ganggu aja nih romantisme.
Empok. Ah, elah.
Positi, Haikal ke sini mau minta air.
Aus habis kerja bakti di masjid.
Walah, kok minta air?
Itu gampang tenan kok.
Kayaknya enak banget ya, Pak Siti.
nah itu dia kal
alias airnya kal
Ada yang luka?
Ya Allah.
Kok jadi deg-degan begini dah Positai.
Biasanya kalau gelas tiba-tiba pecah begitu.
Kayaknya ada yang mau meninggal dah.
Positi nggak boleh berprasangka buruk.
Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati.
Itu urusan Allah.
Nggak boleh menduga-duga seperti itu.
Syirik jatuhnya nanti.
Tapi kan gelas kagak ada nyawanya, Pak De.
Memang gelas itu nggak ada nyawanya.
Tapi kalau kita berprasangka, menduga-duga.
Seandainya itu namanya sirik.
Sudah mendahului Allah.

Iya, saya sendiri, Pak.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ya Karim.
terima kasih pak
buat aku sayang
Itu.
Pakde kenapa, Pakde? Assalamualaikum, Pakde.
semangat pak deh
Kenapa, Pak De? Nangis?
Haikal yang sabar ya.
Sabar kenapa, Pak De? Haikal nggak ngerti, Pak De.
Pakde mau kasih tahu.
Apaan, Pak De, apaan tuh?
Haikal harus kuat.
Emang apa, Pak De? Haikal nggak ngerti.
Haikal harus tabah.
Ayah sama ibu kamu meninggal pada kecelakaan waktu kurban.
Haikal harus tabah.
Ayah sama ibu kamu meninggal pada kecelakaan waktu ke rumah.
Gak mungkin Pakde, Pakde jangan bercanda, Pakde.
Omongan itu kan doa, Pak De. Pak De.
Sendiri Pakde sama Haikal, Pakde.
Gak mungkin, Pak De.
Ayah sama ibu Haikal masih ada, Pak De.
Pakde jangan bercanda, Pakde.
Ayah sama ibu masih ada.
Dong tadi nganterin Haikal kalau Pak De.
Haikal harus sabar.
Gak mungkin, Pak.
Ayah sama ibu masih hidup, Ane.
Allah tidak akan pernah memberikan ujian di luar kemampuan, Haikal.
Kal, sabar Kal, orang harus sabar Kal.
Jadi orang harus sabar.
Haikal harus sabar.
Gak mungkin pada ayah sama ibu masih ada, Pak.
Haikal harus sabar.
Pakde minta tolong ya.
Tolong sampaikan berita duka ini.
Sama Ustadz Ridwan.
Pakde lupa ngasih tahu.
Iya, Pak De.
Ya Pak.
Ayo kita harus bergerak.
iya pak deh
Kal, buka pintu, Kal.
Udahlah Haikal.
Jangan sedih lagi.
Ayah sama ibu kamu tuh butuh doa.
Tapi jangan berlarut-larut.
Izinkan Pakde masuk, Haikal.
Buka pintu, Kal.
Kalau buka pintu.
Pakde juga kepengen ke sana, Haikal.
Tapi Pakde kehabisan tiket.
Haikal harus sabar ya.
Ayah sama ibu Haikal.
Diterima semua amal ibadahnya sama Allah.
Subhanahu wa.
jangan lupa like share subscribe dan share ya